Presiden Joko Widodo mendapatkan suntikan vaksin booster COVID-19 dosis kedua di Istana Kepresidenan Bogor.
Jenis vaksin booster kedua yang diterima oleh Presiden Jokowi adalah vaksin Indovac.
Penyuntikan vaksin booster kedua untuk Presiden dilakukan pada Kamis pagi.
Kepala negara mengajak masyarakat, terutama tenaga kesehatan dan warga lansia untuk mendapatkan vaksinasi booster dosis kedua.
Presiden Jokowi mengatakan dengan mendapat vaksin booster kedua, imunitas masyarakat dapat terjaga.
Vaksin Indovac yang diterima Presiden telah melalui uji klinis dan sudah mendapatkan Emergency Use Authorization atau izin penggunaan darurat dari Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Seusai disuntik vaksin COVID booster kedua, Presiden Jokowi langsung berangkat ke Cianjur untuk mengecek kondisi korban gempa di sana.
Dan untuk vaksin booster, untuk yang pertama telah disuntikkan 66 juta dosis, dan untuk booster yang kedua memang masih kecil sekali.
Masih 730.000.
Kenapa kita memerlukan booster?
Agar imunitas kita terjaga dan dapat memutus penularan COVID dari orang ke orang.
Kemudian vaksin yang dipakai pada pagi hari ini yaitu vaksin Indovac.
Produk 100% dalam negeri.